Sini enggak? Hah? Tuh, tuh.
Dilarang menangkap.
Sana. Eh, tapi ingat.
Kamu ya? Ngumpet lu. Apa ini? Kamu mau nyopet ya? Hah? Enggak, Pak. Kamu mau nyopet kamu? Hah? Copet! Oh, copet! Copet! Kejar, kejar, kejar! Ayo, kejar, kejar, kejar! Copet.
Mimin ke mana sih?
Syukur-syukur kalau dia udah sama rombongan.
Ren, tenang aja.
Gue yakin kok Dendam bakal baik-baik aja.
Pal,
Kita harus cari Imi.
Lihat deh.
Ada apa tuh?
Kok rame gitu?
Komodo, Will.
Aku jadi inget baju, Will.
Hehe, saya ingat baju.
Saya harus pergi.
Nanti si Min yang ketemu, kita yang ketinggalan lagi.
Keburu sore nih.
Saya cari Min dulu ya.
Semoga Iman ketemu.
Selamat tinggal, teman.
lo kemana sih
Bang, ternyata bener nih kata petugas tadi.
Pos informasinya masih jauh.
Aku khawatir lagi pas kita konfirmasi.
Ininya malah gak ada.
Udah, Red, gak usah khawatir.
Lu masih ada duit gak?
eh gak ada
Ya, kagak ada duit, Bang.
Aduh, gawat nih.
Katanya nggak usah khawatir.
Bukan itu masalahnya.
Kok malah senyum-senyum sih?
Hebat lu, Wil. Lu jago.
Ngapain di situ? Sadarkan.
Itu kalian itu, ah.
Bisa baca peraturan di sini nggak?
Tuh, tuh, baca.
Dilarang menangkap, membunuh ikan yang ada di danau.
Nah, bisa tuh.
Karena teman-teman saya lapar.
Sudah, sudah, sudah.
Eh, tapi ingat ya.
Rasanya itu anak itu ciri-cirinya sama dengan anak yang diinformasikan hilang.
kok enggak diangkat angkat
Ini semua gara-gara Ipang.
Ipang tuh bandel dan biang rusuh.
Gara-gara dia nih Imin sekarang hilang.
Dan Imin sekarang belum dicari.
Mbak, kalau emang Mbak mau nyari Imin silakan aja.
Ntar saya bantu ya.
Tapi sekarang saya mau nyari Ipang dulu.
Aduh, kayaknya mah kita kesasar ya.
Kita itu bukan kesasar.

Atuh itu mah sama aja tuh.
Kita harus jalan ke mana?
Gue yakin pasti jalur kiri.
Wah, jangan ke kiri atuh.
Kalau ke kiri mah jalan salah.
Mending ke kanan aja.
Karena kan jalan kebenaran.
Atuh. Kiri.
Kanan.
eh apaan kamu berdua
Kiri, kanan.
Kiri.
Diam!
kamu berdua kanan
Lu berdua.
Ah.
Apaan kamu teh gitu-gitu aja.
Aku mah nggak yakin jalan kamu mah.
gua jalan deh
Gua gibeng lu.
Ah, saya mah tidak yakin.
Serah kamu saja lah.
Mau ke mana lo, Pakde?
Itu kan orang jahat yang ngejar kita.
Yang ngaku-ngaku jadi.
bapaknya anak kecil itu
Kayaknya anak dua ini yang gagalin rencana gue itu.
Kalian kenal orang ini?
Itu orang jahat, Wil.
Mending kita kabur aja deh.
Kata bapak saya, kalau kita benar kita tidak boleh lari.
Itu kata bapak lo.
Kata nenek gue.
Lu harus ditangkap.
Itu namanya kamera. Tapi punya siapa ya? Saya tidak tahu. Tadi sih aku lihat kamera itu jatuh dari salah satu baju.
Orang jahat itu. Ya udah, kalau gitu sekalian aja kita hubungin ke pusat informasi. Terus.
Pengunjung bisa tahu. Kali aja ada yang kehilangan kamera, ya kan? Kan? Yuk. Yuk. Kamera siapa?
Gue lapar nih. Aduh. Kamu teh sudah makan bakso semangkok, terus tambah lagi. Pakai lapar segala.
Itu semua gara-gara kamu. Eh, lu berdua jangan pada ribut apa? Gua pecat-pecatin nih, baru tahu rasa lu.
Iya, Bos. Bos, bos, lihat bos. Si Ipang mau lewat sini, Bos. Kok anak kampung itu sama Ipang? Padahal dia itu kan ketinggalan jalan.
Gara-gara gue nyari lo, kamera gue jadi hilang. Wah, itu kayaknya kamera gue tuh. Cici, kalau ini kamera lo,
Apa buktinya? Nih, gue kasih tahu buktinya. Nih, ada merah-merah di sini. Udah, kalau kamera lo ambil, ambil, ambil, ambil. Wah.
Sama ya sama yang ngambil kameranya si Fajar. Udah dikasih pelajaran. Lu itu udah nyuruh orang ngambil duit gue.
Ngerti? Mending kita ajar aja.
Teman-teman, kamera kalian tadi ada di penjahat. Jadi bukan Ipang yang mengambil kamera kalian. Betul teh krewel.
Kenapa ya saya teh? Kok jadi diam tadi? Udah diem lu. Kok tahu kita diem sih? Tahu. Waduh, bos, bos. Kejar!
Gimana, Bu? Udah informasi belum tentang Ipang sama Retno? Maaf, Ibu, sampai saat